Nanti kalau si Arjuna liwat langsung terkam ya.
Bos, bos, nih udah ditangkap nih. Ayo bos, cepet bos. Tangkap dong.
Ketek 1000 tahun. Ya.
Kenapa Iping yang dibekap? Alah, lihat.
Pemilu tahun depan kita nggak usah milih Raja Jin lagi.
Mau membangkang ya?
Yang tadi cuma keceplosan ya.
Big Boss, kenapa aku yang dihukum? Seharusnya dua tuyul Odeng itu. Kenapa Big Boss jadi ikut-ikutan Odeng?
Ke mana tuh dua tuyul KW? Ah, Uping, Iping.
Ngapain ketakutan kalau kita tabrak?
Kan nggak bersentuhan.
Iya, kita kan bisa tembus.
Padahal aku kan jin ya.
The tuyul. Berarti siapa yang on?
Udah.
Kali ini aku pasti bisa mengalahkan Pangeran Jin.
Kenapa rupanya kalian sangsi sama bos kalian?
Cek aja dulu dah ke dalam.
Ada pangeran jin enggak?
Ntar ada lagi.
Ke sini, aduh.
Nanti kalau si Arjuna liwat.
Bos, nih udah ditangkap nih.
Ketek.
1000 tahun.
Kenapa Iping yang dibekap?
Bau ketek 1000 tahunku ternyata ampuh ya.
Lampunya buat Iping.
Tapi dijadiin kalung bagus ini pasti.
Mami yang ribet tenang. Iya dong.

Loh, itu rame banyak.
Ada.
RT segala tuh.
Pembicaranya serius gitu ya, Popi ya.
Aja ya. Oh iya ya, bener juga.
Yaudah, Mami turun.
Ya udah deh, Mami turun aja.
Ya. Turun aja.
Ada apa toh ini kok rame-rame?
Kayaknya pembicaraannya serius banget.
Ini Bu, kami ini sedang berkoordinasi dengan keamanan di sini.
Karena komplek kita ini mau kedatangan wali kota.
Oh my God, jadi ibu wali kota itu mau datang ke sini gitu ya?
Gimana kalau acara penyambutannya itu di rumah saya aja?
Ya udah, kalau memang ibu bersedia.
Tapi tolong siapkan kue pai dan Ibu pesannya di Bu Elis.
Kebetulan Ibu Wali Kota sangat suka kue pai.
Aduh, ini tuyul berarti minta bingit.
Enak aja beret ah. Iya. Aduh.
Itu si Iping kenapa dibuang begitu kayak bangke nying-nying?
Emangnya aku ini tanu gratisan?
Gak usah ya.
Kita selalu gagal terus.
Aduh si bos.
Itu punyanya Momi Rempong.
Aku tidak mau dipecat jadi Panglima Jin.
Gara-gara kita selalu gagal terus.
Aku nggak mau jadi jin amatir.
Upin mau tugas dulu ya.
Ya sudah, cepat laksanakan.
Jaga diri baik-baik ya.
Aduh, aku kan bosnya.
Ayo kerja yang semangat.
Aku harus ngatur strategi yang lain.
Ganti lagu yang tadi lagi?
Ngelunjak manusia nih.
Rusak kali ya di TV ya?
Berisik lagi ah.
Jadi parno deh.
Daripada nonton TV mendingan gue main basket deh.
Kito baduo.
Berteman dengan Pangeran.
Gua nggak percaya lu pada tobat.
Gak ada di buku.
Ada di kamus Iping.
Itu aliran.
Sat.
Ada deh.
Terus mau ngapain?
Kita kemari mau berbuat baik ya, Uping.
Iya, mau tobat, mau hijrah.
Kita mau jadi tuyul baik.
Ya itu dia.
Karena perbuatan itu jelek.
Sesuai dengan mukanya.